Harun dibawa kantor polisi. Iya.
Tunggu-tungguin dari tadi, lama bener.
Mak kan khawatir, khawatir Mak sama lu. Aduh. Tenang aja, Mak. Joni nggak ngapa kok, Mak.
Lu mau ke mana, Lan? Iya, duluan ya, Pok. Ayo mau nganterin obat ini nih.
Ke Haji Muhyiddin buat obatnya Haji Maimunah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Haji.
Yaudah yuk kita ke rumah Ojo lagi. Ngapain, Mak, ke rumahnya?
Di rumah Babe Haji Sulam itu pita kuningnya udah dicopot. Siapa tahu aja.
Sabun, Kom. Kenapa ditaruh makanan sih?

Wah, kayaknya bakal ada berita heboh nih.
Manggil Kokom aja.
Lo gak usah banyak ngomong ya.
Sekarang juga lo bersumpah, ya.
Lo ngelakuin korupsi di minimarket gue kagak?
Karena hasil laporan keuangan ini.
Kita kagak ada untung.
Kita rugi banyak.
Kagak untungnya sih.
Sedikit pun kagak ada untungnya.
Demi Allah, Bu Haji, Pak Haji.
Kokom berani sumpah.
Eh, jangan asal sumpah pakai nama Allah lo.
Umi, kita bukan kena ajab, Mi.
Kita hanya kena cobaan dari Allah.
Kalau warga kampung tahu, Mi.
Bisa jatuh gengsi kita, Mi.
Oh iya, Bah, bener bah.
Maksud gue ya.
Lo tuh sendiri yang bakal kena azab.
Jadi sebelum gue memperpanjang nih urusan.
Mendingan lo ngaku deh.
Berapa banyak duit yang lo udah tilep?
Ya ampun, Kokom berani sumpah Bu Haji, Pak Haji.
Apalagi Bu Haji sama Pak Haji kan.
Pelitnya setengah mati.
Udah korupsi juga lo.
Udah Umi, Abah.
Gak usah seuzon dulu.
Nanti kita periksa dulu deh.
Siapa tahu nanti ada yang salah.
Gak usah nuduh-nuduh kok.
Sembarangan dulu.
Kali ini Umi nurut sama lo.
Tapi kalau sampai ketahuan si Kokom nih korupsi.
Kita laporin ke KPK aja deh.
Iya, polisi sono.
Bawa. Ih, emang dasar ya Bang Kardun nih kelakuannya.
Udah sampai jam segini masih belum balik juga.
Ke mana coba tuh orang?
Iya, ngakunya sih.
Nyari duit buat buka puasa.
Tapi gak tahu deh.
Jangan-jangan perginya.
Ini orang lagi ngegangguin perempuan gatel ya di sono ya.
Nyari duit lagi dia.
Emang lu kata ada lagi yang gatal selain si Atika, ha?
biar ke perempuan langsung
Semua kayak mau lihat tuh Bang Kardun ya.
Ngeselin banget sih jadi orang.
Dia mau ngapa lagi?
Waduh, bagus tuh.
Cing, itu bukannya Joni?
Lo tuh ke mana aja sih, John?
Lo pan belum sembuh bener.
Nanti kalau kamu sakit lagi.
Tuh tadi Joni habis ketemu Pak Kardun.
Lagi ngejailin bapak-bapak.
Terus Joni bantuin bapak-bapaknya.
Joni malah dikejar sama Pak Kardun.
Alhamdulillah nggak apa-apa.
Eh, malahan Pak Kardun yang babak belur.
Digebukin sama temen-temen jalanan Joni.
Terus ditangkap lagi sama polisi.
Pak Kardun dibawa kantor polisi.
Ya Allah, Joni.
Dari mana aja sih?
Mak tunggu tungguin dari tadi.
Emak kan khawatir.
Tenang aja, Mak.
Jonny gak ngapa kok, Mak.
Lu mau ke mana, Lan?
Iya, duluan ya, Pok.
Ayo mau nganterin obat ini nih ke Haji Muhyiddin.
Buat obatnya Haji Maimunah.
Yaudah yuk.
Kita ke rumah Ojo lagi.
Ke rumahnya Mang Ojo.
Di rumah Babe Haji Sulam itu pita kuningnya udah dicopot.
Siapa tahu aja kita bisa ke sono.
Ah, yang bener.
Joni lihat sendiri kok.
Bisa pulang lagi ke rumah kita sendiri lagi ya, ya Allah. Amin. Iya.
Saya teh jadi ikut senang.
Tapi mendingan kita tunggu aja dulu di rumahnya Mang Ojo.
Soalnya si Encing nih, ya, sama si Sulam kan belum tahu.
Dandan ini ya. Tadi cari-cari kita lagi.
Ya udah kalau gitu mah Haji.
Ke rumah Mang Ojo aja.

Ini mau nganterin obat buat umi lo.
Oh, ada tuh Abah sama Umi lagi di
Cing, Cing udah ketemu sama Joni belum? Udah.
Tadi di jalanan ketemu bareng sama si.
selamat ya incing ya

Banget akhirnya.
masalahnya udah selesai
masalahnya udah selesai

Masalahnya udah selesai kan semuanya?
Itu kan garis polisi, garis kuning polisi yang ada di rumah Ncing kan udah dilepas.
Tadi Abah sama Umi sendiri yang bilang.
Soalnya Abah sama Umi lagi ada di sana.
Ah, yang bener lo, Rum.
Kalau nggak percaya tanya sama Abah sama Umi ya.
Apa benar yang diomongin si Rum?
Begitu sih yang ayah tahu.
Tapi lu jangan seneng dulu.
Ini kan baru pemeriksaan awal.
Siapa tahu besok ketemu fakta yang baru.
Gak taunya besok-besok kebalikannya.
Si Sulam yang salah.
Amit-amit deh Bu Haji.
Jangan sampai kayak begitulah.
Udah sih, nggak apa-apa. Yang penting kan sekarang.
Encing Nelan sama keluarga Bang Haji Sulam itu udah terbukti nggak bersalah. Ya.
Encing bersyukur banget, alhamdulillah masalah ini udah selesai.
Bener juga si Rumana.
Polisi udah ngelepasin tuh garis kuningnya.
Artinya gue sama Sulam sekeluarga udah bisa balik lagi ke rumah nih.
Gue harus cepet-cepet ngasih tahu Empok sama si Joni nih.
Wah, ini kata pepatah.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Bang Mahmud kangen, Atika ada di rumah.
Aduh, lu tuh ya.
Merusak pemandangan tau kagak?
Lagi mau ngapain sih kemari?
Justru memperindah pemandangan.
Kan abang udah bilang kangen sama Yayang Atika.
Lama-lama juga kangen.
Ngomong sepi bener nih.
Pergi sama si Badar.
Tuh orang kompak amat berdua.
Kayak ulat bulu nempel aja ke mana-mana.
Emang pada mau ke mana dia?
emang pada mau kemana dia
Nyari kontrakan kali.
Tenang aja ya yang Atika ya.
Kalau Yayang Atika sama keluarga harus keluar dari rumah.